Pertama, perlu diingat bahwa pemilu 2024 merupakan momen krusial bagi bangsa Indonesia.
Dalam sidang ini menyinggung soal penggunaan hak angket untuk selidiki dugaan kecurangan penyelenggaraan pemilu.
Dari Iris SK7KW, tolong hak angket yang diajukan bukan hanya untuk Pilpres saja.
Tapi juga sekalian untuk pileg biar adil untuk semua pihak.
Halo sahabat Kompas TV, kembali lagi di Netizen on Netizen bersama saya Pompe Sinulingga.
Selama sepekan ini, video rapat paripurna DPR soal usulan hak angket menjadi favorit netizen.
Kira-kira seperti apa ya komentar netizen? Yuk, langsung saja kita ke video pertama.
Kita ke video pertama, hujan interupsi mewarnai rapat paripurna DPR masa persidangan ke-13 tahun sidang 2025.
Dalam sidang ini menyinggung soal penggunaan hak angket untuk selidiki dugaan kecurangan penyelenggaraan pemilu.
Yuk kita lihat ujian interupsi dari para anggota DPR.
Terima kasih pimpinan yang saya hormati setelah sidang dewan yang saya hormati.
Herman Khaeron A544, daerah pemilihan Jawa Barat 8.
Pertama, tentu saya ingin juga menyuarakan aspirasi masyarakat terkait dengan harga-harga bahan pokok.
Seperti netizen yang pertama dari Iris SK7KW.
Tolong hak angket yang diajukan bukan hanya untuk Pilpres saja.
Tapi juga sekalian untuk pileg biar adil untuk semua pihak.
Netizen yang satu ini menyoroti angket bukan untuk Pilpres saja.
Bisa juga sih sebenarnya untuk pileg.
Kita ke netizen yang kedua, ada dari Nyoman Ruba 1809.
Tolong juga jelasan Pak Buk yang terhormat.
Mengapa sampai saat ini belum ada UU perampasan hasil korupsi?
Nah, netizen yang satu ini menyoroti UU perampasan hasil korupsi.
Selanjutnya ke komentar netizen yang ketiga, ada dari M Toir garis CT5BZ.
Alhamdulillah, keresahanku selama ini mulai reda walaupun hasilnya belum pasti.
Setidaknya aspirasi rakyat direspon langsung sama DPR.
Semoga beliau-beliau ini selalu diberikan kesehatan oleh Allah.
Kan namanya juga DPR, Dewan Perwakilan Rakyat.
Kan seharusnya mewakili kita dong sebagai rakyat-rakyat ini.
Singgung soal PDIP yang ribut karena Jokowi minggat dari PDIP. Nggak perlu dong ribut-ribut, oh Jokowi nggak lagi bersama dengan PDIP, nggak perlu. Cuek aja, PDIP juga bisa kok. Kan itu harusnya. Tapi
Kan PDIP ribut. Kenapa Jokowi minggat dari PDIP? Kita ke komentar netizen yang pertama.
Kali ini, Bu Irma, untuk pertama kalinya saya mengangguk.
Kita ke komentar kedua dari Cabi88.
Netizen yang satu ini memuji komentar Irma Nasdem.
Politisi yang berperan untuk rakyat sebenarnya.
Dia cerita apa adanya yang benar-benar terjadi politik saat ini.
Netizen yang satu ini juga memuji komentar Irma.
Kayaknya pada setuju ya dengan sindiran dari Irma Nasdem ini.
Blak-blakan menyinggung partai politik Presiden Jokowi.
PDIP ini bagusnya jadi oposisi dia bagus.
Tapi ketika dia menang dia nggak bagus.
irma datang dari agustina jaya seribu tiga ratus delapan puluh delapan
Ibu Irma Ebat bisa memberi nasihat bijak kepada adik-adik mahasiswa.
Untuk tidak ikut-ikutan yang nggak benar.
Nasihat-nasihat yang membangun sangat dibutuhkan untuk para mahasiswa.
Ini kritik yang membangun loh ya, bukan omong kosong belaka.
ada dari didi supriandoko sembilan ribu lima ratus lima puluh sembilan
9559. Mbak Irma Nasdem, Anda adalah Srikandi Indonesia.
Sehat selalu demi tetap tegaknya demokrasi.
Ternyata banyak yang setuju dan dukung Mbak Irma loh.
Netizen ketiga dari Mamat Roimat.
Benar Bu Irma, Ibu sangat jujur dan berani untuk menegakkan kebenaran bagi negara yang semakin carut marut.
Kami sebagai warga negara bangga mempunyai Ibu Irma yang berani tegas dan mengatakan yang sebenarnya.
Semoga ada 1000 Ibu Irma lainnya.
Saya setuju dengan komentar netizen yang satu ini.
Semoga ada Ibu Irma lainnya.
Tiga berita yang disorot dan mendapat banyak komentar dari kalian para netizen.
Terima kasih sahabat Kompas TV telah menonton Netizen on Netizen.
Jangan lupa di like, di komen, dan subscribe YouTube channel Kompas TV.